Ya Allah, Tuhan.
Akhirnya kamu pulang juga, Tut.
Kalau emak nggak ada.
Berarti saya teh bisa jalan-jalan sama Entin naik motor.
Kayak suara.
Mak. Mak teh kenapa?
Tiba-tiba emak gak enak badan.
Emak teh kecapean.
Istirahat aja dulu ya.
Jangan keluar ke mana mana dulu, di kamar aja.
tidak ada emak
istirahat ya emak
Kamu teh mau pulang gak?
Kalau mau bareng sama cucu.
Apa sih, Encut?
Aku mau di sini aja.
Kan kamu udah janji semalam mau pulang.
Aku gak mau pulang.
Kamu di sini aja.
Mama kamu tuh sekarang pasti lagi mikirin kamu.
Tapi masalahnya aku males pulang, Encut.
Nanti kalau aku ketemu sama papsnya aku.
Pasti dia bakal maksa aku buat ikut dia.

Kalau kamu mau nyelesain masalah ya pulang.
Masalahnya gak akan bisa selesai kalau kamu kabur kaburan kayak gini.

ya allah tuntut
Akhirnya.
Kamu pulang juga, Tut.

Mau kamu pergi-pergi lagi gak ngabarin mama.
Jangan kabur-kaburan lagi, Tut.
Udah, kamu gak usah pikirin papa.
Kamu udah pergi nggak tahu ke mana.
Tapi nanti dia balik.

Aku maunya tinggal sama Mams saja.
Aku gak mau pergi sama Paps lagi, Mom.
Oh, Tante akan selalu tinggal sama mama.
Mama gak akan ngizinin siapa pun bawa Antun pergi dari Mama.
Mama juga gak akan ngizinin kalau papa kamu ngambil Entut lagi dari mama.
gak akan tuntut
Maafkan Tut.

aku mau pergi ke rumah
Pas 2 juta, Tang.
Itu uang tabungan buat saya lebaran, Kang.
Buat beli baju anak.
Pokoknya bulan depan.
Kamu terima uang 2.400.000, Tang.
Sekarang mah kamu tenang aja, Tang, ya.
Kita kan satu kampung.
Kamu tinggal susul ke rumah, ya.
Sekarang mah kamu tunggu aja di rumah.
Kasihan anak kamu.
Maaf, lihat aku nggak, Cek?
Kurang ajar kamu ya.
Kum, kamu tau gak, Kum?
Si Dadang teh udah pusingan sekarang.
Nyari kalungnya udah mulai stroke dia.
Ya saya sih mau balikin kalungnya.
yang penting dia balikin
Cium tangan saya kayak.
Gayanya Pak Kemet tuh.
Ya biarin aja, Kom.
Biar dia bisa menghargai orang lain.
Ya harus boleh lah.
Sekali-sekali harus dipecut dia.
Kalau ngisi Dadang.
Ya Allah, Kum.
Waktu di jalan.
kalau bisa pein
kalau bisa pein
Hilang, Kum.
Saya yang stroke, Kum.
Tidak balik gimana itu kalau misal bener begitu?
Tidak sama saya.
Sama kamu atuh, Kum.
orang saya kasih ke kamu
Kum, atuh kum, jangan bercanda atuh kum ah.
Ini beneran tidak sama sekali.
gue mau kemana dulu
Mana duduk dulu.
Duduk dulu, dulu.
Serius atuh, saya nggak mau stroke kayak gini, mau gini-gini stroke.
Nanti belanja dulu, belanja dulu. Ya nggak mau tapi.
Bener sama kamu kan masih ada sama kamu kan? Belanja dulunya.
Saya udah stroke.
Kamana si Idan teh ya?
Ronaldo belum sarapan.
Jangan benar dia tuh sudah tidak punya uang.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kan Idan sudah bilang, Pak.
Idan sedang ngurusin bisnis.
Bisnis Idan meledak, Pak.
Idan bawa sarapan.
Buat bapak sama Ronaldo.
Duit buat berobat bapak mama.
Ya, sok Pak nih.
pak yakan zak jatan